Berikutnya Presiden Joko Widodo memanggil Menteri Lingkungan Hidup dan Kehutanan sekaligus politikus Partai Nasdem Siti Nurbaya ke Istana Negara pada Jumat 16 Juni 2023.
Siti hadir dengan menggunakan mobil jenis Alphard berplat nomor RI 38 dan hal tersebut juga dibenarkan oleh Deputi Biro Pers, Media dan Informasi Sekretariat Presiden Bey Machmudin. Ngapain nih guys?
Belum diketahui pasti isi dari pembicaraan, apakah Jokowi akan bertanya kepada Siti terkait dengan soal buruknya kualitas udara di Jakarta dalam beberapa hari terakhir atau terkait dengan agenda yang lain.